Seorang ibu muda melahirkan di pinggir jalan raya Lubuk Alung, Kabupaten Padang Pariaman, Sumatera Barat.
Dan proses melahirkan dibantu oleh sejumlah petugas kepolisian, warga dan juga petugas puskesmas.
Ya, kejadian ini pun viral di sejumlah media sosial dan langsung menuai pujian dari warganet.
Inilah detik-detik seorang ibu yang akan melahirkan di sebuah teras kantor Wali Nagari Sungai Abang,
Kabupaten Padang Pariaman, Sumatera Barat yang berada di pinggir jalan raya Lubuk Alung.
Dalam video ini tampak sejumlah warga dan seorang petugas puskesmas serta sejumlah petugas kepolisian.
Yang saat itu sedang berpatroli tengah berusaha melakukan pertolongan proses persalinan meskipun dengan alat seadanya.
Bahkan sebuah spanduk plastik pun dimanfaatkan untuk menutupi proses persalinan yang terjadi di pinggir jalan raya tersebut.
Proses persalinan ini pun tidak memakan waktu lama.
Selang 15 menit kemudian, akhirnya sang bayi pun berhasil lahir dengan selamat dan ibunya pun dalam kondisi normal.
Jadi ada salah seorang pelajar memberitahukan kepada petugas bahwasanya ada seorang ibu-ibu yang sedang hamil yang mengalami pendarahan.
Setelah melakukan proses persalinan, ibu dan bayinya langsung dibawa ke Puskesmas Lubuk Alung menggunakan mobil ambulans untuk mendapatkan perawatan lebih lanjut.
Niko Yohandi, Padang Pariaman, Sumatera Barat.